Reklamasi Pantai Utara Jakarta setahun belakangan memang tidak hanya sekedar menjadi isu lingkungan dan tata kota semata.
Pilkada DKI Jakarta menjadikan isu ini masuk ranah politik, bahkan hukum.
Lalu seperti apa dinamikanya? Kami punya sedikit rangkumannya untuk Anda.
Pulau G masuk di dalam pelanggaran berat.
Oleh karena itu kami putuskan untuk dibatalkan untuk waktu seterusnya.
Pernyataan Menko Maritim Rizal Ramli pada waktu itu yang membatalkan reklamasi Pulau G tiba-tiba menghenyak perhatian publik.
Semula proyek prestisius reklamasi itu digadang-gadang bisa menjadi solusi masalah banjir, penurunan muka tanah, dan keterbatasan lahan ibu kota.
Perseteruan terbuka antara Rizal Ramli dan Gubernur Basuki Cahayapurnama waktu itu juga mengiringi situasi tersebut.
Seiring jalannya waktu, pemerintah melalui Menko Maritim yang baru, Luhut Panjaitan, memutuskan bahwa proyek reklamasi terus dilanjutkan.
Polemik reklamasi juga masuk ke ranah hukum saat terungkapnya kasus suap Raperda Reklamasi Pantai Utara Jakarta yang melibatkan Dirut Agung Podomoro Land, Arisman Wijaya, dan anggota DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi.
Yang terbaru, Pengadilan Tata Usaha Negara Jakarta memutuskan mengabulkan gugatan nelayan terhadap reklamasi tiga pulau di Teluk Jakarta dalam tiga sidang terpisah.
Selain itu, majelis hakim juga memerintahkan penundaan segala bentuk pembangunan dalam reklamasi tiga pulau sampai ada kekuatan hukum yang tetap. Ketua Majelis Hakim Baiq Juliani.
Diperdebatkan dalam pilkada kali ini. Kedua calon memiliki perbedaan yang tajam terkait isu ini. Pasangan Ahok Djarot setuju reklamasi, sementara Anies dan Sandi menolak reklamasi. Menanggapi hal tersebut, calon gubernur petahana Basuki Tjahaja Purnama mengatakan putusan PT UN tidak mengganggu program kerjanya.
Walaupun reklamasi merupakan salah satu program yang tercantum dalam visi misi kampanye petahana, Ahok mengaku hanya memanfaatkan izin reklamasi untuk meminta kontribusi tambahan kepada para pengembang.
Kalau reklamasi ya nggak ganggu, dari dulu kan reklamasi juga bukan izin saya yang kasih kan.
Cuma saya memanfaatkan izin reklamasi yang sudah keluar supaya ada kontribusi tambahan.
Kalau itu memang nggak jadi, ya memang dari dulu juga bukan ide saya, bukan program saya.
Saya nggak pernah berpikir, kalau saya pikir kalau ada ya saya manfaatkan untuk membangun DKI gitu.
Sementara Anies Baswedan mengatakan hasil vonis hakim PT UN membuktikan bahwa izin reklamasi Pulau Buatan tidak sesuai prosedur.
Menurut Anies, selain melanggar aturan, proyek reklamasi berpotensi menimbulkan diskriminasi karena tidak berpihak kepada orang banyak.
Anies berjanji jika ia menjadi gubernur DKI Jakarta.
Ia akan menghentikan proyek reklamasi.
Kalau ada prosedur, maka siapa saja harus mengikuti prosedur yang sama.
Kalau prosedur tidak diikuti, maka muncul potensi diskriminasi.
Jadi saya apresiasi sikap hakim yang berani mengambil keputusan dengan tegas.
Dan kita nanti akan mentaati semua keputusan-keputusan yang dibuat oleh PTUN itu.
Prinsip kita adalah ini ingin berpihak kepada kepentingan.
Warga, kepentingan orang banyak.
Sehingga pemanfaatannya harus mencerminkan kepentingan orang banyak juga.
Kita nantikan bagaimana para calon pemimpin ibu kota memutuskan reklamasi pantai utara Jakarta secara bijak.
Untuk kepentingan publik Jakarta, bukan sekedar kosmetik politik semata.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Dinamika polemik reklamasi Pantai Utara Jakarta bak bola panas yang terus menggelinding liar.
Bukan hanya melulu aspek tata kota saja, lingkungan atau ekonomi.
Tapi bola liar reklamasi juga menjadi komoditi politik yang diperdebatkan para kandidat sejak awal-awal kampanye.
Baru saja kita mendengar putusan PT UN yang meminta penundaan reklamasi di tiga pulau.
Lalu bagaimana tanggapan dan strategi dua pasangan calon pasca putusan ini?
Apakah perbedaan visi dan misi para kandidat tentang reklamasi masih terjadi?
Atau justru di penghujung pertarungan ini malah hasilnya ada kompromi.
Nah, kita akan membahasnya malam hari ini bersama Ibu Emi Hafild.
Juru bicara tim pemenangan Ahok dan Jarot. Terima kasih Bu Emy sudah datang.
Kemudian ada Bang Alexander Yahya Datuk, jurubicara tim pemenangan dari Anies Sandi.
Terima kasih Bang Alex sudah datang.
Kemudian ada Mas Nirwono Yoga, ahli tata kota dari Universitas Trisakti untuk mengelaborasi lagi tentang kasus ini.
Polemik ini. Terima kasih Mas Nir sudah datang.
Saya akan ke Mas Dir dulu untuk mengelaborasi ini, dinamikanya kan terus bergerak secara lingkungan.
secara gugatan hukum secara kondisi
Gugatan hukumnya, ada kasus korupsinya di sela-sela itu, kemudian ada aroma politiknya juga dahsyat.
Seperti apa Anda bisa melihat bagaimana proyek reklamasi ini berjalan dan kemudian menjadi sangat penting terutama untuk kita bahas.
Dan diketahui publik terkait dengan putaran kedua Pilkada DKI Jakarta ini.
Ya, baik. Secara umum sebenarnya pertempuran untuk persoalan reklamasi ya, itu sebenarnya jauh sebelum pilkada ini.
Saya masih ingat pada tahun 2005, 2007 bahkan.
Justru pada saat.
Sudah mulai dilakukannya evaluasi rencana tata ruang wilayah Jakarta 2000-2010 untuk persiapan ke RT RW 2011.
Nah, di situ sebenarnya sudah mulai lahir pertarungan sebenarnya gagasan tentang perlu tidaknya reklamasi yang merupakan terusan sejak zamannya era Orde Baru sebenarnya.
Nah, kemudian situlah kemudian salah satu poin yang akhirnya dalam tanda petik ini sebenarnya masuk adalah dimasukkannya rencana 17 pulau di dalam RT RW Jakarta 2010-2030 yang kita
Kenal sekarang. Nah, di situ sebenarnya juga sejak awal itu menjadi pertentangan waktu itu ya.
Jadi contoh paling mudah adalah bagaimana tiba-tiba umpamanya muncul angka 17 pulau.
Kok nggak 10, kok nggak 20 atau nggak 5 gitu.
Ganjil gitu maksudnya.
Ya, kenapa? Itu sejak awal sudah menjadi catatan utama pada saat penyusunan RT RW yang dilanjutkan dengan penyempurnaan dalam Rencana Detail Tata Ruang Jakarta 2000.

pengesahan rt rw dan rtr itu mengalami penundaan
Contoh ya, RT RW itu harusnya disahkan tahun 2010, tetapi akhirnya molor sampai tahun 2012 baru disahkan RT RW-nya.
Kemudian setelah itu terjadi penyempurnaan dalam menyusun rencana detail tata ruang yang baru tahun 2004.
Jadi kalau kita lihat.
Ini untuk mengakomodasi reklamasi menurut
Kalau lihat dari rentang waktunya saja sudah pasti akan terjadi untuk menunjukkan betapa alotnya sebuah rencana.
itu bisa berhasil
Di dalam RT RW hingga akhirnya di dalam rencana detail tata ruang.
Nah, makanya tadi saya katakan sejak awal memang ini merupakan satu hal yang paling sensitif di dalam penyusunan RT RW DKI Jakarta.
Nah, selanjutnya kemudian yang terjadi adalah kalau kita bicara konteks waktunya ya.
Selain mulai dilaksanakannya pelaksanaan reklamasi itu gitu kan.
Ada beberapa catatan yang perlu digarisbawahi.
Yang pertama, dalam proses penyusunan RT RW dan EDTR.
Artinya masih dalam proses, tetapi dalam pelaksanaan di lapangan sebenarnya sudah dilakukan pekerjaan reklamasi.
Nah, salah satu yang kita ingat tentu yang sudah jadi adalah Pulau C dan D ya.
Yang kemudian dilanjutkan dengan Pulau G, dan yang terakhir kasusnya adalah Pulau FIK yang dalam proses pengajuan.
Padahal proses pembahasannya masih berlangsung menurut Anda.
Betul. Nah, makanya tadi yang perlu kita garis bawahi.
Contoh kasusnya dalam konteks Pulau C dan D ya.
Kalau kita pelajari dalam RT.
RW dan RTR, pulau itu sebenarnya kan terpisah.
Tidak menyatu seperti yang kita lihat sekarang.
Nah, kenapa kok bisa jadi menyatu?
Salah satunya itu tadi, dalam proses penyusunan RT RW dan DTR, proses itu sudah berjalan, Mas.
Di lapangan sudah berjalan.
Jadi itulah yang kemudian dari teman teman penggiat lingkungan dan juga banyak sekali teman teman yang mempertanyakan hal itu.
Maksudnya Anda menyium ada bau amis gitu dalam pelaksanaan.
Sejak awal ya.
tidak ada hubungannya antara perjalanan dan pelaksanaan
Awal itu antara penyusunan rencana tata ruang dengan pelaksanaan di lapangan itu sudah tidak sinkron sebenarnya sejak awal ya.
Contoh bagaimana mungkin di dalam RT RW belum dimasukkan, tetapi dalam pelaksanaan di lapangan sudah mulai dilakukan kegiatan reklamasi tadi.
Terkait dengan putusan PT UN yang terakhir ini, perspektif Anda seperti apa, Mas Nir?
Ya, dalam konteks putusan paling terbaru ya.
Penundaan ataupun juga pembatalan sebenarnya dari Pulau FIK ini, sebenarnya yang perlu kita garis bawahi adalah ada dua.
Satu adalah ketegasan dari Pemprov DKI untuk mengambil sikap.
Karena sikap ini akan berpengaruh terhadap lanjut tidaknya kegiatan reklamasi selanjutnya. Satu ya.
Kemudian kedua, yang ini sebenarnya juga menarik sebenarnya.
Ini akan memberi contoh apakah Pemprov DKI akan mengikuti apa yang dihasilkan oleh PT UN atau tidak.
Karena ini nanti yang saya khawatirkan justru terhadap kegiatan reklamasi reklamasi yang terjadi di lain kota di Indonesia.
Saya mencatat kurang lebih ada 20 kota besar di Indonesia yang sebenarnya dalam proses tidak beda sama ya, tidak.
Tidak terlalu berbeda.
Artinya reklamasi ini sedang berlangsung di beberapa kota di Indonesia.
Di beberapa kota yang kami kunjungi itu juga terjadi perdebatan.
Contoh paling dekat ya pasti tentu yang di Bali mamanya ya.
Tapi di Makassar, di Kendari, di Ambon ya.
Reklamasi jalan sebenarnya, sedang dalam proses juga.
Jadi ini nanti akan menentukan peta tentang kota-kota pesisir di Indonesia.
Apa yang dilakukan oleh Jakarta, saya yakin pasti akan ditiru oleh kota-kota di Indonesia.
ini tipe kalau pembangunan kota kota di indonesia seperti itu
Nah, artinya terlihat salah atau benarnya.
Apa pun hasilnya nanti, ini yang menurut saya perlu kita pertimbangkan masak-masak.
Penting sekali keputusan eksekutif di sini untuk melanjutkan atau menunda atau mungkin membatalkan.
Ini menjadi penting karena memang dampaknya tidak hanya untuk Jakarta.
Iya, itu secara nasional.
Bu Emy, kalau kita lihat ini kita belum bicara mengenai perlu atau tidak reklamasi.
Tapi kita bicara mengenai putusan PT UN yang secara politik memang.
Kemudian hidungnya orang menunjuknya Pak Ahok dan Pak Jarod ini sebagai pasangan petahana.
Perspektif atau sikap dari pasangan Ahok Jarot sendiri melihat putusan ini seperti apa?
Ya tentu Pak Ahok Jarot, Pak Basuki sebagai gubernur itu akan mengikuti hukum ya, seperti kemarin.
Nah, semua celah-celah hukum akan digunakan.
Dan seperti gugatan-gugatan yang kemarin yang ada untuk pada gubernur.
Itu pasti akan ada banding.
Saya tidak tahu yang ini belum diputuskan akan banding atau tidak.
Tapi yang lain-lain itu seperti Bukit.
Duri dan Pulau G itu banding.
Dan Bukit Duri itu banding di pengadilan tinggi.
Kemudian di Mahkamah Agung itu dibatalkan hasil PT UN yang tingkat negeri.
Nah, yang Pulau G banding itu juga dibatalkan.
Jadi proses hukum ini akan diteruskan.
Tapi yang paling penting menurut saya adalah.
Tadi dikatakan bahwa itu prosesnya panjang.
Kenapa proses reklamasi itu tetap berjalan walaupun RT RW-nya belum selesai?
Jadi begini, di dalam investasi ini bukan kita pro investor ya.
Tapi ada undang-undang yang harus kita ikuti.
Ada undang-undang penanaman modal, ada undang-undang 30 2014 gitu ya.
Di mana kalau izin prinsip sudah dikeluarkan.
Lalu dalam 2 tahun itu seharusnya izin operasional harus dikeluarkan.
Kalau dia memenuhi semua persyaratan.
Jadi persyaratan sebagai gubernur pasti akan dilihat tuh persyaratannya apa saja.
Amdalnya ada, ininya ada, kan cek-cek begitu.
Nah, kalau itu sudah ada, tidak ada alasan bagi gubernur untuk bisa menahan itu.
Yang kedua, kalau izin sudah keluar, pada saat satu proses itu berjalan.
Bukan berarti izin itu kemudian ditunda pelaksanaannya.
Jadi izin itu tetap harus bisa terlaksana sampai di apa namanya disesuaikan sambil jalan.
Karena kalau enggak, semua investasi bisa berhenti.
Begitu ya, itu satu.
Jadi tidak menyalahi aturan apa-apa.
Makanya biasanya apa yang Pak Basuki itu sangat sangat rapi ya begitu begitunya ya.
Makanya di pengadilan banding dia menang lagi.
Waktu yang di Bukit Duri itu sampai Mahkamah Agung sudah memenangkan, membatalkan PT UN.
Jadi tapi yang kedua, apakah reklamasi itu perlu atau tidak?
Nah, ini yang menurut saya yang sekarang ini sayangnya.
Isunya itu terlalu banyak ke politik dan karena itu Ahok gitu loh.
Kalau itu bukan Pak Ahok itu nggak dipersoalkan kok kemarin-kemarin.
Pengeluaran itu diam aja gitu loh.
Karena fakta lapangannya memang mengharuskan untuk reklamasi.
Iya, dan ini kita punya gini ya, sebagai negara ini kita sudah mengekspor puluhan ratusan juta kubik tanah pasir.
Pulau-pulau di Pulau Riau itu hilang.
Membuat bagus Singapura.
Cangi itu dari mana? Itu dari pulau-pulau di Kepulauan Riau itu yang hilang.
Pernah nggak ada orang yang ribut selama ini?
Ini daerah kumuh Jakarta yang sudah tercemar berat gitu loh, itu sebenarnya sudah tidak layak huni.
Alternatifnya apa kalau nggak ada reklamasi? Itu harus ditanami kembali, apa namanya yang sudah tercemar itu dengan bakau.
Lalu untuk hunian baru tuh harus dibuat yang baru.
Nanti kita akan masuk ke lebih dalam lagi mengenai perlu atau tidak reklamasi.
Tapi kita akan bicara mengenai putusan PT UN dulu, Bu Emy. Saya akan ke Bang Ali.
Sebentar, putusan PT UN itu tidak membatalkan reklamasi.
Tidak mengetahui, itu yang perlu dicatat itu.
Itu perlu dicatat, tidak membatalkan reklamasi, hanya izinnya dibatalkan karena gitu ya, 1, 2, 3 gitu.
Tapi ini kemudian apakah pasangan Ahok Jarot sendiri menganggap dengan adanya putusan PT UN?
Ada yang menggugat ini kan dari kalangan nelayan atau mungkin aktivis lingkungan.
itu adalah resiko
Menurut Anda tidak mendapatkan dukungan gitu dari grassroots?
Bukan, bukan. Ya, saya kira ada salah pengertian di bawah, tidak nyambung.
Terus kemudian ada pihak ketiga yang masuk, yang dia mau pilkada.
Tapi sebetulnya itu menunjukkan bahwa seorang gubernur itu harus berani mengambil resiko.
Resiko bahwa untuk melakukan sesuatu itu harus dilakukan gitu ya. Apakah ini sudah bukan dia yang merencanakan?
Tapi sebagai eksekutor kalau dia nggak melaksanakan maka dia bisa digugat kan gitu.
Ya lebih baik dia digugat seperti sekarang gitu kan. Jadi semuanya jelas daripada dia gugat oleh perusahaan.
Karena izinnya sudah keluar tapi izin operasionalnya tidak keluar.
Izin prinsip bukan kan zamannya.
Bisa dianggap one prestasi juga gitu Pemprov.
Iya, jadi serba salah gitu loh, serba salah. Jadi ya sudah gitu.
Pak Anies dan Pak Sandi happy dengan putusan PT UN ini nggak?
Kayaknya wah ini sejalan dengan.
Misi kita nih untuk membatalkan reklamasi.
Saya sendiri, nggak usah Mas Anies dan Bang Sandi, saya sendiri mengucapkan alhamdulillah atas keputusan PT UN ini.
Karena memang tim kami, bukan saja Mas Anies dan Bang Sandi, tapi banyak dari kami yang memang memiliki kritik keras.
Terhadap proses pengambilan kebijakan dalam reklamasi dan pelaksanaannya.
Tentu dengan ini kita, saya pikir kita boleh bicara mulai dari yang paling dasar dulu, dari values paling dasar daripada apa yang sedang terjadi sekarang.
Pertama kita bicara tentang ekosistem. Kita perlu memahami ekosistem itu sebagai satu satuan kehidupan yang di situ ada manusia, di situ ada alamnya. Di situ bukan saja, kadang-kadang kita suka salah paham.
Ikan, burung, hewan, bukan. Itu satu rangkaian, satu keterikatan hidup bersama yang di situ juga ada manusia, ada juga alam di sekitarnya.
Dan di situ juga ada aspek-aspek biologis, ada aspek juga sosial, ada berbagai aspek gitu.
Dan proses ini supaya ada ekosistem ini kan terbentuk dalam proses yang bertahun-tahun, beribu-ribu tahun gitu ya.
Terbentuk satu.

Nah, relasi ekosistem ini ketika ada interupsi oleh manusia dalam konteks kebutuhan yang mendesak terhadap perumahan, kayak terhadap apa pun, itu harus benar-benar dipelajari dan benar-benar menangkap setiap aspek kehidupan yang ada dalam ekosistem ini.
Apakah ada yang terdisrupsi nggak? Ada yang terganggu nggak di dalam ekosistem ini?
Nah, sekarang kita bertanya tentang reklamasi yang terjadi, yang sedang mau dilakukan dan yang sudah sebagian dilakukan.
Apakah ada disrupsi?

Anda melihatnya banyak atau sedikit atau ada?
Kalau tidak ada, tidak akan ada nelayan nelayan melakukan gugatan.
Kalau tidak ada, maka tidak akan ada orang-orang yang dengan keras dan gigih memperjuangkan untuk menolak reklamasi.
Kita lihat apa yang terjadi di Bali, kita lihat apa yang sekarang eskalasi yang udah mulai terjadi di Jakarta.
Bu Emy itu karena musim pilkada aja bang. Jadi kemudian banyak yang protes gitu.
Tapi kita elaborasi lagi lebih jauh hasilnya atau bagaimana ulasan.
Mengenai perlu atau tidak reklamasi lagi-lagi di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Ketika kita berhadapan dengan ketimpangan yang luar biasa, kita menyaksikan ketimpangan yang sedang dibuat, yaitu reklamasi.
Posisi kita tegas, kita menolak reklamasi.
Karena ini adalah contoh bagaimana kita akan menyaksikan sebuah tempat yang nanti akan menjadi enclave.
Masalah reklamasi adalah masalah keadilan.
Proses yang dilakukan sekarang sangat tidak terbuka, sangat tidak berkeadilan.
Jauh dari sebuah komitmen terhadap transparansi dan terhadap fairness.
Di mana nelayan tidak pernah dipikirkan dampaknya.
Ya, saya terima kasih sekali.
Banyak orang itu selalu menuduh kami tidak membela yang miskin, nelayan.
Banyak orang tidak tahu pulau reklamasi ini dirancang oleh Pak Harto sejak tahun 90.
Ketika kami melihat izinnya tidak bisa kami batalkan, kami mulai berpikir bagaimana mendapatkan kontribusi tambahan untuk membantu membangun nelayan.
Karena tugas kami kan sekali lagi mengadministrasi keadilan sosial.
Banyak orang nggak ngerti.
Kalau dalam 10 tahun mereka membangun, mereka berkewajiban memberikan kontribusi kira-kira 128 triliun.
Hitungan perkiraan saat ini.
Artinya, tanggul kita selesai, rumah susun nelayan selesai, tempat penampungan ikan nelayan selesai, dan termasuk semua rumah susun kita selesai.
Nah, ini yang kami namakan bagaimana mengadministrasi keadilan sosial.
Itu tadi pernyataan para kandidat calon pemimpin ibu kota pada debat kandidat yang lalu.
Saya ingatkan kembali kepada Anda karena kita hari ini kembali membahas reklamasi.
Saya akan ke Mas Nir.
Boleh dielaborasi lagi, Mas?
Sebenarnya kalau tadi Ibu Emi sudah mengelaborasi sedikit, memang reklamasi itu sangat perlu.
Kemudian Bang Alex juga oke, reklamasi juga perlu, tapi interupsi-interupsi itu harus dikontrol apakah merusak yang sudah ada atau tidak.
Saya tidak menyatakan reklamasi perlu.
Oke, oke. Itu saya salah menyimpulkan kalau gitu, nanti bisa dibantah lagi.
Tapi Mas Nir, kondisinya seperti apa sih, Mas? Jakarta itu seberapa butuh reklamasi sebenarnya?
Jadi saya coba tarik kembali dulu ya. Kita bicara soal Jakarta Pantai Utara.
Terutama Jakarta.
Pantai Utara ini saya mencatat sejak tahun 1960, 1985-an, tahun 1990 sampai tahun 2000 ya.
Dengan milestone tahun-tahun tersebut sebenarnya terjadi penurunan atau degradasi kualitas lingkungan ya.
Salah satu yang paling terkenal tentu tahun 1985-86 saat pembangunan Pantai Indah Kapuknya ya, yang
Yang menghancurkan hutan mangrove yang ada di Muara Angke dan sekitarnya.
Nah, terus kemudian ada pembiaran-pembiaran pengembangan pantai utara yang melebihi kapasitas daya dukung lingkungannya.
Sehingga tercatat seperti sekarang.
Penurunan muka tanahnya paling tinggi.
Terus kemudian pencemaran pantai utara juga lebih parah.
Saya mencatat dari 32 km pantai utara itu hutan mangrove hanya tersisa tinggal 3 km.
Nah, ini terjadi sebenarnya secara teknis pantai utara ini sudah dalam yang sering saya sebutkan sedang menuju ke bunuh diri ekologis.
Nah, di dalam rencana detail tata ruang ya.
Ini terlepas dari nanti Mbak Imi bisa cerita tentang rencana tanggul dan sebagainya ya.
Di dalam rencana detail tata ruang 2030 ya.
Sebenarnya pemerintah belum merinci secara detail apa yang dilakukan agar pantai utara ini tidak menuju ke bunuh diri ekologisnya tadi.
Jadi saya lebih mencermati ke situ.
Jadi apa yang akan dilakukan untuk menyelamatkan pantai utara ini gitu kan?
Karena kondisinya sebenarnya tengah menuju ke bunuh diri ekologis.
Nah, kalau kita bicara tadi bangsanya ada tanggul dan sebagainya, itu sebenarnya di luar dari rencana detail tata ruang 2030 yang ada.
Nah, kelemahannya ya, kelemahan yang saya catat sekarang ini adalah, ini bukan sekarang sebenarnya.
Lebih dari 40 tahun dalam pengamatan saya, Pemprov DKI ini tidak pernah konsisten terhadap rencana tata ruang yang dibuat sendiri gitu.
Nah, kalau kita kembali ke sejak ada RT RW 1965, 85, terus kemudian ada RUTR-nya juga.
1985 2005. Kemudian ada RT RW 2000 2010 sampai yang terbaru RT RW-nya.
2010 2030.
Kita bisa melihat petanya.
Peta Pantai Utara itu terjadi pengambil alihan peruntukan terutama ruang terbuka hijau, hutan lindung ya, untuk fungsi-fungsi komersial.
Dan siapa yang mengeluarkan izin?
Tentu dari Pemprov DKI.
Nah, itu yang ingin diinformasikan sebenarnya itu gitu.
Jadi apa yang harus dilakukan tidak kemudian tiba-tiba harus reklamasi, harus atau tanggul.
Tetapi bagaimana penyelamatan ini dan yang terpenting yang tidak melanggar rencana tata ruang lagi gitu.
Karena saya ingat sekali.
Pak Ahok dalam melakukan penataan kota selalu mengacu apa yang tercantum di dalam rencana tata ruang ya.
Baik itu RT RW maupun RDTR gitu.
Sudah dielaborasi oleh Mas Nir. Mas Nir.
Kemudian Bang Alex, dengan tadi kalau kata bahasanya Mas Nir tadi, ini pantai utara Jakarta itu sudah masuk ke era bunuh diri ekologis gitu.
Dengan kondisi yang sudah hampir bunuh diri ekologis ini, kenapa pasangan Anies Sandi memilih untuk tidak melanjutkan atau membatalkan reklamasi?
Jadi menyambung apa yang saya sampaikan sebelumnya mengenai ekosistem.
Nah, adalah dilusi, adalah suatu upaya pernyataan yang kurang tepat bila mengatakan bahwa terjadi kerusakan ekosistem Teluk Jakarta beyond repairment.
Tidak ada itu.
Bahwa ekosistem bisa rusak benar, tetapi ekosistem bisa recover.
Salah satu yang memicu kerusakan ekosistem di Teluk Jakarta itu kan misalnya polusi yang datang dari sungai-sungai.
Bila polusi itu dihentikan, pencemaran Teluk Jakarta pun akan turun bahkan drop.
Kita baru saja mungkin pernah sempat dengar berita ada beberapa spesies-spesies ikan yang selama ini sudah tidak ditemukan lagi di Teluk Jakarta, tiba-tiba bisa ada lagi.
Saya pribadi, saya adalah orang penikmat maritim.
Saya suka sekali dengan maritim dan saya sendiri mata kepala sendiri melihat di Teluk Jakarta itu ada School of.
Ikan lumba-lumba.
Ada ikan lumba-lumba, dan ikan lumba-lumba kita tahu adalah salah satu jenis spesies yang punya kerentanan terhadap kondisi kualitas air.
Nah, lumba-lumba ini ada di Teluk Jakarta.
Jadi kalau dibilang bahwa ekosistem Teluk Jakarta itu sudah melewati batas perbaikan, itu salah.
Itu bisa dikonfirmasi kepada siapa pun expert di bidang lingkungan bahwa ekosistem bisa diperbaiki.
Dulu karena itu akan saya rasa akan mempermalukan.
Belum sampai bunuh diri lah ya menurut Anda.
Nah, ketika kenapa tetap jelek, kenapa tetap buruk?
Karena perilaku kita perlu ada perbaikan.
Harus ada satu pola pembangunan yang ekosentris.
Artinya ada satu fokus kepada isu lingkungan terhadap ekosistem.
Apakah tidak ada tempat yang layak lain untuk tempat tinggal?
Apakah tidak ada solusi teknologi yang bisa seiring dengan kondisi lingkungan?
Sehingga lingkungan tetap bisa terjaga.
Itu juga dilusi.
Reklamasi itu dilusi menurut Anda?
Dan tidak menjawab masalah ekosistem itu?
Sekarang mari kita bicara tentang solusi reklamasi.
Pertama, reklamasi itu tetap standpoint dari paslon nomor 3 adalah menolak reklamasi.
Bila mana Anies Sandi menjadi gubernur dan wakil gubernur DKI.
Maka kita akan duduk kembali.
Kita akan rembuk lagi.
Ada satu proses yang kita sebut participatory.
Jadi kita harus mengelola bersama-sama.
Kita libatkan stakeholder yang selama ini dipinggirkan di dalam proses pengambilan kebijakan di dalam reklamasi.
Nelayan-nelayan, masyarakat-masyarakat lingkungan seluruh itu, para pegiat lingkungan.
Semua itu harus dilibatkan.
Dan itu semua harus transparan.
Transparan artinya publik harus bisa tahu apa yang terjadi dalam proses diskusi tersebut.
Publik harus bisa mendengar, tahu.
Dan ikut mengkritisi.
Jangan itu menjadi suatu perbincangan di dalam ruangan tertutup yang tidak transparan.
Yang pada akhirnya output policy-nya tidak cocok dengan publik.
Itu malah jadi masalah seperti sekarang.
Karena ada proses yang kasakusuk yang tidak transparan.
Kita buka, kita transparan.
Dan kita melibatkan stakeholder stakeholders yang ada.
Kan banyak nih stakeholdersnya.
Di sini ada publik masyarakat yang ada di pesisir.
Ada pegiat lingkungan.
Ada satu masalah juga yang kita tetap kita akan jaga.
Para pebisnis tadi sempat tersebutkan mengenai kebijakan investasi.
Para pebisnis yang sudah berinvestasi ke situ pun kita harus carikan jalan keluarnya.
Ini adalah salah satu bentuk komitmen pemerintah nantinya.
Bahwa mereka jangan juga sampai dirugikan.
Apa solusi bagi mereka?
Lalu bagi para investor atau para pembeli-pembeli properti yang sudah terlanjur misalnya berinvestasi membeli.
Lalu bagaimana dengan mereka?
Itu juga harus dipikirkan.
Jadi kecurigaan Anda tuh yang paling intinya apa dari proses reklamasi selama ini, Bang Alex?
Bukan, ini nggak ada kecurigaan.
Ini adalah semua kan ada di depan meja kita sekarang kan.
Bahwa ini ada reklamasi yang masih banyak ketimpangan dalam proses pengambilan keputusan dan kebijakannya.
Nah, ketimpangan-ketimpangan itu kenapa?
Karena pertama tadi saya sudah sampaikan.
Ada sensitivitas terhadap beberapa variabel-variabel penting yang harusnya di-consider.
Yaitu isu lingkungan dan masalah nelayan di pesisir.
Yang perlu di consider, yang kurang di consider.
Lalu kurang transparan.
Itu jelas kurang transparan karena kita sendiri tidak banyak tahu tentang proses itu kan.
Nah, saya pikir itu yang salah satu proses ini, isunya berkembangnya isu reklamasi dalam Pilkada DKI adalah proses di mana kita juga belajar untuk bisa mengambil kebijakan-kebijakan dengan cara yang lebih transparan, lebih sensitif terhadap variabel-variabel lain.
Hal itu kemudian Anies Sandi memutuskan untuk tidak akan melanjutkan reklamasi.
Tegas sekali ini masih Bang Alex ya.
Tidak akan melanjutkan reklamasi karena hal-hal tadi yang sudah.
Pertama, kami menolak reklamasi.
Kami akan menghentikan reklamasi.
Dan lalu setelah itu kita akan merembukkan ini.
Kita akan mengumpulkan semua stakeholders dan kita akan merundingkan.
How to, bagaimana kita mencari solusi terhadap ini.
Dan pastinya bukan reklamasi lagi.
Itu kan. Bu Emy, gimana Anda melihatnya?
Seberapa realistis program calon penantang Anda?

Ini tadi mengatakan bahwa.
Sudah terlalu lama pantai utara Jakarta itu dibiarkan.
Seperti itu oleh Pemda DKI.
Dan untuk menyelesaikan masalah Pantura Jakarta memang benar.
Mas Alex itu harus melibatkan banyak pihak.
Karena seluruh 13 sungai di Jakarta yang mengalir ke Jakarta itu.
Seluruh daerah aliran sungainya itu harus diselesaikan.
Harus dibenarin semuanya.
Semua industri-industri yang membuang limbah ke sungai-sungai itu.
Nah, itu kita sudah berbicara.
Saya ini sudah terlibat di masalah Pantura Jakarta sejak tahun 89.
Sejak saya mahasiswa.
Walhi baru berdiri pada saat itu di direkturnya Ibu Erna Witoelar.
Almarhum Dr. Maizar sudah ada.
Beliau sudah menemukan indikasi penyakit Minamata.
Pada masyarakat di pinggiran pantai utara.
Sehingga Walhi waktu itu mengundang masyarakat Minamata yang dari Jepang.
Datang ke Jakarta dan berusaha untuk meningkatkan kesadaran pemerintah.
Mengenai bahayanya pantai utara Jakarta.
itu tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dua
Sampai sekarang apa yang sudah kita lakukan terhadap pantai utara Jakarta?
Itu tidak ada.
Baru sekarang gubernur ini yang baru mau melakukan sesuatu.
Sebetulnya itu sudah tidak layak huni.
Sekarang itu apa namanya mutasi.
Kerang-kerang hijau di sana itu mengalami mutasi.
Ikan-ikan itu mengalami mutasi.
Dan itu kalau masuk dalam jaringan makanan itu sangat berbahaya.
Kalau itu tanah-tanah yang tercemar itu teroksidasi, airnya kering, itu kan dia teroksidasi.
Itu masuk ke dalam sistem kita semua.
Itu sangat berbahaya dan itu tidak ada yang bisa menyelesaikan itu.
Karena kalau tanah seluas 7.000 hektar atau berapa puluh ribu hektar itu.
Mau dibersihkan, itu tanahnya itu harus diambil, kemudian dicuci kembali dan segala macam.
Itu udah nggak mungkin.
Karena ingat di Love Canal di Amerika itu harus di abandon, ditinggalkan.
Dan itu kemudian dicuci, tapi masyarakatnya tidak boleh tinggal di situ.
Jadi keniscayaan reklamasi menurut
Jadi gini, sekarang gini kan.
Kalau itu sudah ada kebijakan itu seperti apa?
Itu baru pencemaran.
Yang kedua itu masalah dia turun.
Udah berada di bawah permukaan air laut.
1,5 meter sekarang.
Tahun 2025 itu 2,5 meter.
Setiap bulan, setiap hari itu naik turun pasang itu.
Mereka di sana tuh mengalami apa namanya banjir, banjir rob.
Itu di mana-mana, mulai dari Tanjung Priok sampai all the way Cilincing.
Sampai Muara Angke, Kamal Muara, semuanya kayak gitu.
Itu immediate sekarang dihadapi.
Nggak bisa nunggu partisipasi dan segala macam.
Karena itu harus ditanggul.
Kalau enggak, mereka akan.
Aduh, lihat deh ke sana.
Datang deh ke sana. Saya pikir solusinya nggak harus.
Sebentar, ini masalah saya.
Ini zaman saya.
Ini Anda sudah bicara panjang tadi.
Jangan, jangan saya manis tadi.
Duduk manis waktu Anda bicara.
Jadi tolong dengar, ini bukan untuk Anda.
Ini untuk masyarakat Jakarta yang menonton CNN.
Sekarang Anda memutuskan, memilih, mau memilih.
Gubernur yang nunggu dulu deh, kita duduk dulu.
Sementara ini udah terjadi 20 tahunan.
Tahun 82 saya sampai sekarang udah berapa tahun ya.
Ini udah puluh tahun terjadi.
Tindakan harus dilakukan sekarang.
Jadi satu itu tanggul immediate.
Karena itu menyangkut kehidupan orang.
Kalau enggak terjadi banjir lagi.
Seperti tahun 2007 yang menyebabkan nyawa hilang.
Itu akan terjadi lagi.
Apalagi kita menghadapi global warming.
Jadi tanggul itu tetap harus ada.
Kalau enggak, itu masyarakat harus dipindahkan.

Itu belum selesai.
Jadi 250 ribuan itu yang mau dipindahkan.
Kemudian itu ada air yang nggak bisa keluar.
Itu air di sana itu hitam.
Hitam dan tidak, karena tidak bisa mengalir.
Itu tidak terjadi apa namanya BOD-nya tuh.
Dan solusinya memang hanya reklamasi.
Bukan, bukan hanya reklamasi.
Reklamasi itu hanya satu dari berbagai rencana.
Yang dari kalau dari Pemda DKI namanya Jakarta Defense Coastal System.
Jadi ada rencana itu.
Dan itu harusnya masuk di dalam rencana detail tata ruang.
Dan kenapa itu tidak masuk saya juga nggak ngerti.
karena itu sudah selesai tahun dua ribu sebelas
2011. Jadi Jakarta. Kondisinya memang sudah separah itu.
Iya, udah Jakarta Defense Coastal Council itu segala sistem itu segala macam itu sudah direncanakan.
Dan reklamasi hanya satu dari berbagai itu supaya.
Supaya pembangunan di Jakarta itu bisa lagi di utara.
Kalau enggak utara itu ekonominya udah parah banget.
Selatan Jakarta yang merupakan daerah resapan air.
Itu baru kemudian dibetulkan kembali.
Benar, tata ruangnya udah berantakan oleh gubernur yang dulu dulu.
Jadi itu harus ditata ulang kembali.
Hutan kota harus diberikan, didirikan di Jakarta.
Sehingga Jakarta itu Jakarta resapan airnya jadi ada lagi.
Kita akan urus masalah tata ulang lagi di segmen berikutnya. Bu. Kita akan segera kembali usai jeda berikut ini. Bang Alex, tadi Bu

Kebijakan mana yang salah dan mana yang menurut Anda tidak masuk akal? Ya, pertama proses pembuatan kebijakannya itu salah.
Prosesnya itu seperti tadi saya sampaikan tidak transparan.
Kedua, tidak mempertimbangkan beberapa variabel-variabel penting dalam proses pengambilan kebijakan.
Proses pengambilan kebijakan itu harus mempertimbangkan banyak variable.
Dan itu semua adalah masukan masukan dari publik.
Kalau bisa itu adalah idealnya seperti itu.
Dan lalu proses formulasi kebijakannya dilakukan transparan.
Yang selama ini Itu garis bawah. Yang selama ini tidak transparan dan
Untuk kebijakan reklamasi, saya melihat tidak transparan, kurang transparan, dan tidak mempertimbangkan beberapa variabel penting.
Siapa yang diuntungkan dan siapa yang dirugikan dalam proses reklamasi ini menurut Anda?
Jadi pertama proses tadi.
Lalu kedua, kita bicara tentang urgensi.
Nampaknya ada upaya untuk meningkatkan suatu kesadaran tertentu bahwa ini urgent, ini penting.
Sebenarnya urgensi-urgensi untuk membuat reklamasi itu tidak se-urgent itu.
Tidak ada satu masalah yang demikian urgentnya sampai harus melakukan reklamasi.
Lalu tanggul, tanggul juga saya pikir perlu kita pelajari lebih mendalam.
Kalau khusus untuk tanggul, saya pribadi tidak secara tegas lalu mengatakan tidak perlu ada tanggul.
Tetapi mari kita bicarakan, bukan kita bicarakan, kita analisa dengan baik.
Benar-benar kita perhatikan.
Apa masalah kira-kira yang akan bisa timbul kalau kita membuat tanggul?
Tapi sekarang kita kembali kepada reklamasi.
Dan isu tadi masalah ekosistem.
Ekosistem itu bukan saja masalah tanaman, masalah ikan, masalah.
waktu kita tidak terlalu banyak banget langsung saja
Ini juga kaitannya sosial.
Bahwa di situ ketika terbentuk satu ekosistem.
Di situ ada relasi sosial masyarakat yang juga harus kita sensitif.
Siapa yang menurut Anda yang dirugikan dari segi sosial?
Salah satu yang paling nyata adalah nelayan.
Itu satu masalah.
Dan kita tidak bisa menganggap itu suatu hal yang tidak terlalu penting.
Sehingga saya pikir proses ini harus dihentikan.
Kita harus duduk lagi.
Kita dengan transparan membicarakannya.
Kita tadi sempat ya secara off air.
Kita bicara tadi Mas ya.
Apa yang akan dilakukan dengan
Yang sudah terlanjur ditimbun ya.
Itu kan perlu dipikirkan juga.
Lalu apa yang akan kita lakukan dengan para investor yang sudah mengeluarkan dana besar?
Mereka juga kan kita sebagai.
Kita harus bisa juga menjaga kepercayaan investor.
Kita harus carikan solusi.
Lalu kita juga harus bisa mempertimbangkan para pembeli.
Yang sudah berinvestasi membeli properti di sana.
Nah, itu semua itu harus kita bicarakan.
Nah, tapi lalu bagaimana juga dengan lingkungan?
Bagaimana dengan nelayan?
Bagaimana relasi sosial yang ada di masyarakat di daerah pesisir utara.
Pertanyaan Anda itu akan saya tanyakan ke Bu Emy.
Gimana menjawab pertanyaan pertanyaan tadi, Bu Emy?
Masalah sosial juga nelayan kabarnya di
Itu kan udah babaliut ya istilahnya kalau orang Sunda ya.
Udah kacau balau tuh di sana ya.
Jadi ada apa namanya.
Ekosistem di situ itu bukan seromantisnya si Bapak Alex mengatakan.
Karena itu adalah ekosistem yang rusak.
Kita harus melakukan adaptasi.
Supaya itu bisa dihuni.
Jadi dalam proses ekosistem itu ada yang namanya adaptasi.
Adaptasi itu adalah kita membuat ekosistem buatan.
Semua ibu kota kayak sawah itu ekosistem buatan.
Jadi kita membuat ekosistem buatan yang baru.
Sehingga nanti akan kembali lagi.
Bisa tumbuh lagi tuh.
Tidak sama, tetapi lebih baik daripada yang sekarang. Gitu.
Nah, tadi dikatakan bahwa.
Ada ikan lumba-lumba di sana, pernah lihat sendiri.
Saya nyelam di sana.
Dan di Pulau Bidadari itu jauh loh dari pulau apa namanya, dari pulau reklamasi itu.
Visibility itu zero di Pulau Bidadari.
Endapan yang dibawa dari sungai itu sudah sampai 2 km.
Kalau dilihat dari Google Map itu 2 km dari pantai.
Dan itu di Pulau Bidadari itu udah kena gitu.
Jadi memang kalau yang Pulau Teluk Jakarta yang lain memang nggak apa-apa.
Tapi tidak ada ikan lumba lumba yang disebutkan tadi itu hidup di sana.
Di sekitar yang ini tadi, yang dipengaruhi tadi itu, tidak ada di pesisir.
Itu nggak ada.
Ikan sembilang yang dulu banyak di situ sekarang itu cuma sekali-sekali aja munculnya.
Ada di sana masyarakat nelayan itu.
Saya 3 minggu yang lalu wawancara mereka di laut.
Karena kalau wawancara di darat itu udah terkontaminasi dan macam-macam.
Di laut langsung ketemu dengan mereka.
Di Pulau CD masih ada.
Kemudian waktu reklamasi bagaimana?
Oh, saya bisa dapat 80 kilo ikan kakap putih di situ.
Karena waktu reklamasi itu ada ulat-ulat, cacing-cacing tanah keluar.
Banyak ikan senangin, ikan kakap putih.
Itu banyak di situ.
Sekarang masih bisa nangkep.
Nggak masih bisa.
Terganggu di muara waktu itu.
Sesudah muaranya dikeruk bagaimana?
Jadi untuk nelayan punya dampak positif juga?
Ya saya nggak ngerti ya gitu ya.
Tentu saya nggak bisa mengatakan bahwa ada yang merasa dirugikan.
Ada yang tidak merasa dirugikan.
Tapi kan ini masalahnya adalah menyelamatkan semua orang.
Dan bagaimana nelayan ini kemudian juga dibantu.
Dan itu ada programnya Pak Ahok.
Dari 2012, Muara Angke.
Itu terjadi proses partisipasi yang luar biasa untuk penataan kampung nelayan.
Itu 2012 loh, arsitek itu 3 arsitek itu turun terus-menerus seminggu sekali.
Mereka ada proses itu.
Jangan dibilang proses partisipasi tidak ada.
Tetapi yang datang itu nanti berbeda-beda.
Jadi ada yang nggak tahu, ada yang nggak mau ikut, ada yang nggak apa.
Itu dinamika di masyarakat yang harus dihadapi seorang gubernur.
Suatu saat, iya.
Gubernur itu bikin perumahan di sana.
Yang sekarang tinggal di gubuk-gubuk yang nggak jelas itu mandi di air coklat.
Dia akan membuat rumah nelayan untuk nelayan yang singgah-singgah itu.
Yang dari Indramayu.
Supaya mereka bisa dapat tempat yang baik, dapat air bersih yang baik, sementara mereka di darat. Ya.
Kemudian dari situ, kalau pengembang membangun perumahan itu kan ada peraturan 138.
Satu itu mewah, tiga rumah sedang, yang lima rumah kecil, sederhana.
Dan Gubernur Basuki mau konsekuen melaksanakan itu.
Jadi reklamasi itu bukan untuk orang kaya, bukan untuk pengembang, itu adalah untuk warga Jakarta.
Supaya kita ini seperti Singapura.
bisa kita menikmati laut
Bisa kita menikmati lah.
Sekarang ini yang datang ke sana itu bau, kalinya hitam.
Sementara kita mengekspor apa namanya ratusan juta kubik pasir untuk mereklamasi Singapura.
Orang datang ke Singapura menikmati Marina Bay Sands.
Sementara nggak ada yang mau apa namanya rekreasi kecuali di Ancol.
Tapi ada nggak sih yang mau berenang di Pantai Ancol juga?
Jadi ini yang menurut saya harus.
Ini yang harus didudukkan gitu loh.
Jangan cuma NATO.
Kita ini sudah NATO.
Gubernur Basuki adalah an action ya.
Jadi dia orang yang aksi.
Dan ini perencanaan.
Bukan dia yang.
Menurut Anda kurang realistis apa yang dikatakan Bang Alex?
Itu kasih, cuman kasih gini loh.
Pak Anies itu dia kasih permen sama orang.
Apa yang orang mau dengar itu dia kasih permen.
Pak Ahok itu, Pak Gubernur Basuki itu.
Tapi sembuh kita.
Kalau orang sakit dikasih obat itu sembuh.
Alex, jadi ini ngasih permen atau ngasih pil pahit?
Kalau bicara keberpihakan gitu.
Tadi Bu Emy sudah mengelaborasi.
Anda kok keberpihakan kepada yang tadi Anda sudah katakan.
Selama ini terpinggirkan secara partisipasi?
Saya kagum dengan kemampuan membangun argumen dan logika yang.
Kesannya sangat meyakinkan.
Tetapi mohon maaf salah.
Pertama, saya harus ulang lagi bahwa ekosistem itu bisa recover.
Itu saya konfirmasi.
Bahwa ekosistem itu tidak ada ekosistem yang demikian beyond repairment.
Dan khususnya untuk Teluk Jakarta, ekosistem Teluk Jakarta bisa recover.
Berapa lama itu?
Bahwa ini demi kebaikan masyarakat tadi.
Bukan untuk para pengembang atau apa.
Kenyataannya kalau memang untuk masyarakat.
Lalu kenapa para nelayan itu mempermasalahkan reklamasi tersebut?
Karena kampung nelayan itu mereka digusur.
Mereka tidak punya garis pantai yang mereka bisa pergunakan untuk melaut.
Itu kan akses mereka menuju laut.
Itu adalah di pesisir tersebut.
Ketika tertutup oleh reklamasi, mereka nggak punya akses lagi.
Jadi ya kelihatannya indah sekali gitu ya kemampuan membangun argumen.
Tetapi pada kenyataannya tidak seperti itu.
Jadi bahwa reklamasi itu.
Saya pikir kelihatan decisive itu sesuatu hal yang bagus.
Kelihatan bisa mengambil keputusan gitu.
Tetapi ketika keputusan itu salah, ya salah.
Yang harus dilakukan.
Itu adalah kita harus dudukan kembali reklamasi ini.
Kita dudukan kembali.
Di mana masalah itu harus diakui.
Kalau telah melakukan kesalahan bahwa ada kelompok masyarakat yang dirugikan.
Itu harus diakui bahwa ada kelompok masyarakat dirugikan.
Bahwa sebenarnya ada impact lingkungan.
Bahwa itu bisa menjadi masalah.
Kita harus akui bahwa itu masalah.
Yang penting adalah dalam proses ini.
Kalau kita memang nilai niatnya adalah baik.
Adalah kita harus dudukan kembali.
Kita harus libatkan stakeholders yang selama ini.
Dan dicarikan jalan keluarnya.
Nah, jalan keluarnya kita akan cari, Bang.
Di segmen berikutnya kita harus break dulu.
Sejenak kita akan lanjutkan.
saya akan beri kesempatan untuk menjawab
Duluan nanti ya.
Usai jeda berikut ini.
Langsung saja biar menghemat waktu, Bu Emy silahkan menanggapi.
Ini tuh karena saya sudah lama sekali ya menanganin ini ya dari 20 30 tahun yang lalu.
Jadi saya merasa itu kita tuh selama ini NATO aja.
Ngomong, diskusi melulu.
Tidak pernah ada tindakan dilakukan.
Tadi dikatakan bahwa ekosistem itu bisa kembali.
Itu ada ilmu yang mengatakan di.
Di ilmu lingkungan itu ada yang namanya irreversible damage.
Kalau udah irreversible damage.
Itu kita melihat.
Indikator biologis itu apa?
Biasanya kita ambil tuh bioindikator
Itu sesuatu yang tidak bisa bergerak dari situ.
Itu adalah moluska.
Ya, kerang-kerangan itu.
Kepah-kepah itu ya.
Dan itu sudah menunjukkan bahwa terjadi mutasi di situ.
Jadi kalau udah terjadi mutasi genetik.
Artinya di situ tuh sudah tidak bisa balik gitu.
Jadi itu harus dibenerin.
Dan kemudian apa namanya, logam-logam berat.
Merkuri, kadmium, timbal.
Yang itu sudah ditemukan sampai 2 kilo dari pantai.
Itu tuh nggak bisa.
Itu tuh nggak gampang mengatakan bahwa itu bisa kembali.
Itu perlu waktu lama untuk membersihkan itu.
Sementara orang hidup sekarang.
Orang hidup menghadapi banjir sekarang.
Makan itu binatang binatang yang tadi itu mestinya tidak masuk di dalam jaringan makanan.
Itu orang makan gitu loh.
Kalau kritik tentang untuk pengembang saja, Ibu?
Wah, itu tadi kan sudah saya jawab.
Itu saya udah jawab.
Jadi kalau bahwa apa namanya nelayan disingkirkan.
Tidak ada penggusuran.
Mana perencanaan yang mengatakan ada penggusuran?
Tunjukkan nama saya karena itu tidak ada. Ya.
Malah 2012 itu terjadi terus partisipasi proses untuk tata penataan Muara Angke sebagai kampung nelayan ya.
Kemudian dikatakan tadi bahwa nelayan tersingkirkan.
Di situ masih ada ratusan kapal yang nelayan kecil di bawah 5 gigaton.
Malah ada nelayan tombak.
Dan itu mereka masih berlangsung.
Dan mereka memang nggak di situ.
Mereka jauh perginya 2 kilo, 3 kilo dari pantai.
Baru mereka nangkep.
Karena di situ nggak banyak.
Kemarin itu saya lihat itu ada videonya.
Apa yang mereka tangkap di situ?
Ikan perek namanya.
Maaf ya, namanya perek.
Itu kan kecil.
Nah, teri-teri ada di situ.
Tapi juga nggak banyak.
Ada ikan-ikan tertentu datang ke situ.
Itu bukan berkembang biak di situ.
Itu adalah ikan yang migrasi datang ke situ.
Pada saat pulang tertentu.
Di mana plankton ada.
Kalau ada air, masa air yang bawa plankton, mereka makan di situ.
Tapi kalau berkembang biak di situ itu sudah sangat jauh.
Untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Kesimpulan Anda, standing positionnya Ahok Jarot terkait dengan hal ini.
Jangan ngomong aja lah.
Gitu loh. Ini perlu solusi sekarang.
Karena ini sudah sangat buruk.
Dan sudah sangat tidak layak huni.
Jadi kalau Anda datang ke sana, Anda lihat air hitam tidak mengalir.
Dan itu sangat buruk.
Ya, kesehatan, kebersihan lingkungan orang yang hidup di sana.
Mereka sudah biasa itu.
Mereka tidak melihat itu.
Dan juga kemudian ada terjadi cacat-cacat.
Anak-anak lahir di sana.
Yang saya diberitahu oleh puskesmas puskesmas di sana.
Yang itu kita harus peneliti sebetulnya ya.
Jadi sekarang itu harus ada tindakan.
Dan ini udah di perencanaannya itu udah lama, Pak.
Karena banyak teman-teman waktu itu ikut perencanaan Jakarta Coastal Defense System.
Itu banyak banget orang terlibat.
Saya lihat daftar hadirnya.
Jadi realistis kalau dihentikan reklamasi menurut Ibu?
Ya kalau menurut saya dihentikan.
Lalu alternatifnya apa saat ini?
Karena kan reklamasi itu menghasilkan uang untuk membangun tanggul.
Sekarang dibutuhkan tanggul itu.
Bukan tahun depan.
Dengan dihentikannya reklamasi itu.
Banyak sekali kerugian.
perumahan tidak selesai
sekarang saya juga harus kasih kesempatan bang alex
ini ada banyak
Ini alternatifnya apa tadi kalau dikatakan Bu Emy tadi?
Kalau nggak mau reklamasi, alternatifnya apa dari Anda?
Jadi kita hentikan dulu reklamasi.
Proses ini semua kita hentikan.
Dan kita harus duduk bersama.
Spend sedikit waktu tambahan.
Saya pikir nggak ada masalah.
Justru itu akan membuat dia lebih sustainable.
Hasil daripada output kemasan produk kebijakannya akan lebih jangka panjang.
Kesalahan, inilah efeknya sekarang.
Dibatalkan oleh PT UN.
Jadi harus duduk.
Semua stakeholder harus dilibatkan.
Tidak ada yang boleh tersingkirkan.
Para penggiat lingkungan.
Masyarakat kota Jakarta in general.
Semua stakeholders diidentifikasi dan diajak bicara.
Forumnya seperti apa?
Bahwa apa pertukaran informasi dan argumen.
Yang terjadi itu publik harus tahu.
Si A argumennya gimana.
Si B argumennya bagaimana.
Itu harus dibicarakan.
Sehingga proses ini partisipatif tadi.
Sehingga akhirnya mengerucut kepada satu kesimpulan bersama.
Yang kuat sehingga para stakeholders ini semua.
Para pemangku kepentingan ini semua.
Tentu akan ada take and give ya.
Di mana ada harus yang terkalahkan sedikit dalam satu hal.
Ada yang dilebihkan sedikit di hal yang lain.
Tapi partisipatif tadi.
Harus ada partisipasi.
Karena kita tidak bisa melakukan satu judgement tadi.
Ketok palu, ini beyond repairment ekosistem.
Itu kan harus di research dong.
boleh saya selesai
Pantai Utara Jakarta.
Lalu Iya. Kita tidak banyak lagi.
Lalu gimana impact sosialnya?
salah satu yang masalah
Itu yang masalah dari para nelayan.
Adalah ketika dibangun.
Akan dibangun di situ sebuah pulau reklamasi.
Itu walaupun dikasih jarak.
Itu kan ceritanya dikasih jarak nih.
Air, jadi pulau.
Supaya ada tempat untuk para
Boleh saya selesaikan?
Ada jarak sedikit antara pesisir dengan pulau itu.
Kenyataannya itu tidak ada jarak itu.
Sehingga nelayan itu kehilangan mobilisasi.
Itu satu isu lagi ya.
Benar, kalau enggak.
Bisa ratusan kapal di situ tuh.
Ini kepanjangan ya. Itu ada ratusan kapal di situ gimana?
Ini ada impact.
Itu. Itulah delusional.
No, that's realita. Gimana? Itu realitas.
Realitanya ada ratusan kapal di sana.
Yang tiap hari mondar mandir.
Kok dibilang di blok? Oke, Bang Alex.
Bila mana nanti pulau itu akan dibangun.
tidak ada pengusuran
Lalu mereka akan direlokasi?
Lokasi.
Tidak ada relokasi, tidak ada Ini kan adalah penggusuran. Tidak ada, nggak ada penggusuran.
Jangan bilang ada penggusuran.
kalau dari kesempatan ini sudah jelas
Sudah jelas.
Sudah jelas maksudnya.
Ini kan dengan waktu yang tersisa.
Bagaimana meyakinkan kepada pemirsa sebenarnya.
nah itu dia
Pemirsa, ini sudah jelas ada.
Ada dua solusi yang ditawarkan.
Menurut saya ini sebenarnya memberikan kesempatan bagus untuk mengedukasi kepada
Bagaimana misalkan masalah persoalan pantai utara Jakarta dari sisi paslon nomor 2.
Dengan segala macam visual dan sebagainya.
Dan ini kita punya alternatif dari paslon 3 dengan segala macam solusinya gitu.
Nah, dua hal inilah yang kemudian nanti menurut saya akan ditawarkan kepada masyarakat.
Dan di situlah kita akan tahu sebenarnya masyarakat akan berpihak ke mana.
Dan CNN Indonesia hanya menyajikan masakannya.
Dipelintir saja.
asal jangan dipelintir saja
Jangan dipelintir. Baik, kita
Harapkan Itu ya.
saya mengingatkan pada saat ini
sebenarnya pada saat ini
saya mengingatkan kepada masyarakat
saya mengingatkan kepada masyarakat
saya mengingatkan kepada masyarakat
segala macam solusinya

akan ditawarkan kepada masyarakat

akan berpihak kemana

asal jangan di plintir saja
kita harapkan pemirsa bisa mengambil kesimpulan

anda yang akan menyimpulkan termasuk bagaimana

terima kasih bu nemi

bang alis terima kasih